Ya, kita beralih ke berita lainnya, limbah kulit kerang yang biasanya menjadi sampah dan berbau
Kini menjadi bahan berharga bagi warga sekitar kampung nelayan Bulak Cumpat.
Lewat inovasi, limbah kulit kerang disulap menjadi paving yang unik dan cantik.
Usaha ini pun menjadi tambahan penghasilan bagi nelayan selain mencari ikan.
Limbah kulit kerang sebanyak 25 kuintal per hari.
Selama ini membuat kampung nelayan Bulak Cumpat, Kenjeran, Surabaya menjadi kumuh dan bau.
Karena limbah kulit kerang hanya ditimbun atau tak jarang dibuang kembali ke laut.
Namun oleh para nelayan, kulit kerang ini kini diolah menjadi bahan campuran semen untuk membuat paving block.
Hasilnya, paving dari kampung nelayan Bulak Cupat ini berbeda dibandingkan dari paving biasanya.
Paving garapan nelayan ini memiliki desain yang unik dan cantik.
Untuk membuat paving kulit kerang.
Awalnya nelayan mengambil.
Kulit kerang yang menumpuk di tepi pantai dan dijemur hingga mengering.
Selanjutnya dihaluskan dengan mesin.
Untuk mempercantik tampilan, permukaan paving diberi kulit kerang yang masih utuh.
Lalu paving yang sudah dicetak dijemur hingga kering.
Pertama ngumpulin limbah kerang dulu, lalu dihancurkan.
Setelah itu dicampurin dengan pasir, semen, diaduk, langsung dicetak.
Dalam sehari dengan satu alat pencetak.
Mereka mampu memproduksi 50 buah paving dengan harga Rp100.000 per meter persegi.
Nelayan berharap ke depannya.
Produksi nelayan ini bisa masuk ke toko toko bangunan selain dipasarkan lewat media sosial.